Dengan udara yang sejuk dan tanah yang subur, kawasan Bedugul ini menghasilkan berbagai macam sayur-sayuran dan buah-buahan.
Salah satu buah yang banyak dihasilkan di sini adalah stroberi.
Nah, ini cukup menarik nih untuk dikunjungi, yaitu perkebunan stroberi yang kita bisa petik langsung dan kita nikmati di kebunnya.
Sejauh mata memandang, perkebunan sayur dan buah berjajar rapi di sepanjang jalan.
Desa Pancasari, Kecamatan Sukasada, Kabupaten Buleleng, memang dikenal dengan hasil bumi yang melimpah dan memenuhi kebutuhan sayur mayur dan buah-buahan hampir di seluruh Bali.
Pemasaran dilakukan tidak hanya sebatas pengiriman keluar daerah, tapi juga mengajak wisatawan memetik buah stroberi di kebun dan mencicipi hasil olahannya.
Dengan udara yang sejuk dan curah hujan yang tinggi, buah stroberi khususnya bisa tumbuh subur dan menjadi komoditi utama perdagangan di daerah ini.
Pemilik kebun menyediakan keranjang kecil bagi wisatawan yang ingin memetik stroberi sendiri.
Wisatawan juga diajari bagaimana cara memetik stroberi yang benar agar tidak merusak buahnya.
Keranjang saya sudah terisi penuh dan kini saatnya mencicipi stroberi hasil panen sendiri.
Di Hidden Strawberry Garden, hasil panen stroberi kita bisa diolah menjadi jus segar.
Sebelum mencicipi buah stroberi, jangan lupa menggunakan hand sanitizer agar tangan bebas kuman dan virus.
Kalau harga stroberinya?
Kalau di Bali kan biasanya apa namanya, pariwisata mengandalkan pariwisata.
Sekarang pandemi gini kan semua gini ditutup, jadinya nggak ada tamu, jadi kita suplai stroberinya ke luar Bali.
Meskipun antusiasme wisatawan cukup besar, di masa pandemi ini jumlah pengunjung menurun drastis.
Nah, dengan mematuhi protokol kesehatan yaitu 3M, mencuci tangan, memakai masker,
Dan menjaga jarak, kita tetap bisa berwisata ke mana saja dengan aman dan nyaman. Anita Mae.